Presiden Jokowi membagikan sertifikat tanah secara gratis kepada 5.000 lebih warga Bali.
Presiden juga mencoba menyapa masyarakat menggunakan bahasa Bali.
Meski hanya sepenggal dua penggal, kalimat sapaan yang dilontarkan Presiden mendapatkan sambutan meriah dari warga yang hadir.
Dengan disambut oleh sejumlah penari Bali, Presiden Joko Widodo tiba di lapangan Nidi Madala Renon Denpasar, Bali.
Presiden datang ke Bali untuk memberikan sertifikat tanah secara gratis kepada masyarakat.
Di wilayah Bali, sertifikat tanah yang dibagikan mencapai 5.903 lembar.
Saat membacakan sambutan, Presiden Joko Widodo juga menyapa masyarakat yang hadir menggunakan bahasa Bali.
Saya ingin semuanya diangkat ke atas, semuanya.
Yang belakang juga akan saya hitung.
Bentar, dari sana.
Ya, dikit-dikit kan harus belajar.
Masa Pak Gub saja yang bisa, ya kan juga bisa dikit-dikit lah.
Yang lain belum bisa.
Nanti belajar lagi.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Selamat pagi, salam sejahtera bagi kita semuanya.
Hari ini telah kita bagikan untuk Provinsi Bali 5.903 sertifikat.
Tahun ini pemerintah menargetkan 5 juta sertifikat dibagikan kepada pemilik tanah di seluruh Indonesia.